Sementara itu, guna mencegah penyebaran corona, lebih dari 350 petugas gabungan Polrestabes Bandung, Kodim 0618 BS dan petugas pemerintah Kota Bandung menggelar pembersihan area Masjid Raya Bandung serta kawasan alun-alun Bandung pada Sabtu pagi.
Selain melakukan pembersihan, petugas juga melakukan penyemprotan cairan disinfektan di dalam area Masjid Raya Bandung.
Penyemprotan cairan disinfektan sengaja digelar di kawasan alun-alun Bandung serta Masjid Raya Bandung lantaran rata-rata kunjungan mencapai 3.000 orang perharinya.
Rencana penyemprotan secara berkala akan dilakukan di sejumlah lokasi keramaian lainnya.
Wali Kota Bandung meminta warga Bandung tetap mengedepankan kebersihan diri sendiri serta mengurangi intensitas mendatangi tempat-tempat keramaian.

Terus galakan ya, juga imunisasi ya, makanan-makanan juga betul-betul jangan makan minuman yang sifatnya akan mengurangi imunitas kita segala ya.
Juga saya berharap menghindari pertemuan-pertemuan yang banyak orang sekira ya. Itu yang.